Rangkaian pemilihan kepala daerah sudah mulai digelar pada 4 September, hari pertama pendaftaran bakal pasangan calon kepala daerah ke Komisi Pemilihan Umum.
Namun masih banyak pelanggaran protokol kesehatan mengingat penularan COVID-19 terus terjadi.
Untuk membahas lebih dalam sudah bergabung melalui sambungan Zoom dengan anggota Badan Pengawas Pemilu RI, Frits Edward Siregar.
Selamat sore, Mbak Dea.
Pak Frits, saya mau konfirmasi apa betul Bawaslu tidak punya aturan atau belum bisa memberikan sanksi jika ada pelanggaran protokol kesehatan yang terjadi saat pendaftaran bakal pasangan calon?
Baik, terima kasih Mbak Dea.
Kalau kita melihat di dalam aturan pemilihan di dalam PKPU 6 dan juga Perbawaslu 4 tahun 2020.
Telah mengatakan bahwa kepada penyelenggara pemilihan, pasangan calon, tim kampanye, penghubung pasangan calon.
Serta para pihak yang terlibat dalam pemilihan serentak itu wajib untuk mematuhi protokol kesehatan.
Juga termasuk juga di dalam menerapkan jarak, mempergunakan masker, dan juga bagaimana untuk tetap menjaga protokol kesehatan pada saat tahapan-tahapan itu berlangsung.
Itu kalau kita mengacu kepada Undang-Undang Pemilihan dan PKPU.
Artinya adalah berdasarkan undang-undang pemilihan, Bawaslu itu dapat memberikan saran dan perbaikan.
Kepada penyelenggara pada saat ini adalah KPU dan juga kepada Bapaslon atau partai politik atau pihak yang hadir.
Dan saran dan perbaikan tadi itu bisa untuk menghimbau dan juga untuk dalam bagian proses pencegahan.
Apabila saran dan perbaikan itu tetap tidak diindahkan, maka Bawaslu akan melakukan kajian apakah dugaan pelanggaran yang lain itu telah terjadi atau tidak.
Jadi pada saat itu.

Pada pihak kepolisian, karena penegakan undang-undang wabah menular dan undang-undang tentang karantina kesehatan itu merupakan ranah daripada pihak kepolisian.
Sejauh ini dari data yang kami kumpulkan ada 141 bakal pasangan calon yang sudah mendaftarkan diri dan kita tahu di gambar atau di video bahwa mereka membawa kerumunan, membawa massa pendukung.
Sejauh ini Bawaslu apakah kemudian mendata dari 141 bakal pasangan calon ini yang diduga melakukan pelanggaran?
Ya, dari 141 kan kalau itu adalah data yang kemarin.
Dari data kemarin itu ada 315 bapaslon yang telah datang ke kantor KPU di 212 kantor kabupaten kota dan juga di 2 provinsi.
Dari 315 tersebut, 141 daerah itu telah paslon yang melanggar protokol kesehatan.
Jadi kan protokol kesehatan tersebut adalah apakah dia membawa jumlah orang lebih banyak.

daripada yang telah diperkirakan
Atau misalnya ada juga daerah-daerah di mana para bapaslon datang ke KPU tidak dengan melampirkan hasil swab.
Sedangkan PKPU telah mengatakan paslon yang datang itu harus ada swab.
Dan swab itu harus dinyatakan negatif.
Itu kan bagian daripada protokol kesehatan.
Bawaslu terhadap hal-hal terkait dengan pelanggaran kesehatan. Pada saat saran dan perbaikan tidak bisa dilakukan.
Maka akan memberikan pelanggaran administratif misalnya kepada penyelenggara KPU.
Ataupun kepada paslon yang melanggar. Contohnya misalnya terkait dengan masih adanya paslon.
Yang datang ke kantor KPU tanpa menyerahkan hasil swab sebagaimana yang diperintahkan oleh PKPU.
Jadi kalau dilihat Bawaslu melakukan dalam hal ini, yang Bawaslu lakukan adalah misalnya pada saat datang.
Bakal akan dilihat apakah Bawaslu bisa melakukan saran dan perbaikan.
Tetapi kan juga ada juga pihak kepolisian. Jadi bersama-sama dengan kepolisian juga Bawaslu meminta.
Untuk dilakukan usaha pencegahan dan juga penegakan terhadap protokol kesehatan.
Apabila paslon juga tetap ngotot juga dan juga tidak patuh, maka akan dilihat apakah dugaan pelanggaran lain itu.
Sudah terpenuhi atau tidak.
Tapi sejauh ini sudah ada KPU di daerah yang kemudian
Diberikan sanksi atau belum, atau masih proses investigasi?
Kalau kita melihat dalam untuk sebuah pelanggaran administrasi itu dapat diberikan, kan akan dilihat dulu sebuah kajiannya.
Terkait dengan dugaan dugaan pelanggaran bahwa pada saat sebuah misalnya ada KPU yang tetap menerima paslon.
Meskipun tidak memiliki hasil swab misalnya, padahal itu bertentangan dengan PKP.
Maka Bawaslu akan melakukan sebuah kajian.
Dan setelah kajian itu kemudian dinyatakan bahwa sebuah pelanggaran, maka itu akan pelanggaran administrasi akan diberikan kepada KPU.
Ataupun juga kepada Bapaslon yang tidak mematuhi protokol kesehatan tersebut.
Pak Frits, ini kan baru masa pendaftaran, nanti kita akan masuk ke masa kampanye.
Bagaimana sikap Bawaslu mengenai hal ini? Apakah akan dibuat aturan yang lebih rigid lagi untuk bisa membatasi pergerakan manusia dalam konteks
Baik, Mbak Dea, sebenarnya ini merupakan tantangan kita semua. Tantangan kalau kita melihat.
Itu kan bukan kesepakatan KPU dan Bawaslu saja, tapi itu merupakan kesepakatan dengan Mendagri, dengan juga partai politik yang ada di DPR.
Artinya adalah kepatuhan terhadap protokol kesehatan tersebut kan juga adalah tanggung jawab kita.
Bersama. Sehingga saya melihat.
Ini test case-nya adalah pada saat.
Proses pendaftaran. Apakah
Bapaslon itu, apakah
Kader-kader partai politik itu bisa.
Mematuhi kepada protokol kesehatan pada.
Saat pendaftaran. Karena
Kita masih memiliki masa.
Hari sejak tanggal.
Dalam bentuk pertemuan.
Dalam rapat dengan.
Pertemuan tatap muka itu.
Masih dimungkinkan meskipun.
PKPU mengatakan jumlahnya maksimal
Orang ataupun 100 orang.
Untuk rapat umum.
Dan selebihnya pakai Zoom.
Tapi kan kemudian menjadi pertanyaan.
Sama seperti tadi juga ditanyakan oleh Mbak.
Sama Mbak Dea, bagaimana
Untuk kampanye ini tidak.
Dilaksanakan. Apakah pertemuan
Apakah keadaan seperti ini?
Akan kembali terulang kembali.
Saya rasa perlu kembali.

Dan Bawaslu dan juga Mendagri dan juga.
Kepolisian termasuk juga.
Satgas COVID-19, bagaimana.
Penegakan protokol kesehatan.
Di dalam proses kampanye ini selanjutnya.
Karena pada saat ini saja.
Kita bisa melihat bagaimana.
Pelanggaran protokol kesehatan.
Tersebut dalam proses pendaftaran itu.
Terakhir Pak Frits, apakah ini kan
Menjelang kampanye ya, akan.
Ada kampanye yang cukup panjang.
Mengingat pandemi masih terus berlangsung.
Kapan kira-kira Bawaslu akan bertemu
Dengan KPU, kemudian dengan pihak.
Kepolisian, Mendagri dan juga.
Dengan lembaga lainnya untuk membahas soal.
Detail aturan kampanye.
Kita melihat aturan kampanye.
Kan juga sebenarnya sudah dibuat juga oleh.
Dan juga akan ada perubahan.
Terkait dengan PKPU.
Melihat bagaimana evaluasi.
Terhadap proses pendaftaran ini.
Apalagi sekarang masih ada proses pendaftaran.
Kemudian akan ada proses.
Pada saat itu saya melihat bahwa.
Fungsi koordinasi KPU Bawaslu harus.
Terutama dengan Mendagri dan kepolisian.
Terkait dengan penanggung jawab.
Bagaimana pelaksanaan dan penegakan.
Dalam suasana kampanye.
Baik, terima kasih perbincangannya.
Siregar, anggota Badan Pengawas.
Pemilu Republik Indonesia.